Dan berikut daftar perolehan medali sementara di ajang Asian Games 2022 di Hangzhou, Tiongkok.
Berdasarkan situs resmi Asian Games Hangzhou, hingga Rabu pagi ini pukul 5.30 waktu Indonesia Barat,
Perolehan medali kontingen Indonesia sebanyak 3 emas, 1 perak, dan 5 perunggu.
Indonesia bertengger di posisi 7 klasemen sementara.
Tiongkok memimpin perolehan medali dengan 53 emas, 29 perak, dan 13 perunggu.
Korea Selatan menyusul di peringkat kedua dengan 14 emas, 16 perak, dan 19 perunggu.
Sementara itu Jepang ada di posisi ketiga dengan raihan 8 emas, 20 perak, dan 19 perunggu.